Kagak muter kipasnya?
Kok Bapak tahu?
Udah, lu taruh aja.
Berapa lama, Pak?
Ya dah. Saya balik lagi. Bang, besok-besok helmnya dicuci dulu.
Biar gak bau.
Kelanjutan sama si Tini.
Pikirin, Det.
Udah gak mau susah.
Gue sekarang mau nyari duit aja.
Ntar kalau udah cukup,
Tinggal gua kasih ke orang tua si Tini.
Kalau gue mikirin terus,
Kapan gue nyari duitnya?
Mas Pur, kenapa?
Diem lu, jangan banyakan ngomong.
Gue kirain Mas Pur mau pingsan.
Kalau lu di situ terus.
Terus gue nyium bau napas lu.
gue bisa pingsan beneran
jangan kau tidur aja
Mas Pur.
apaan lagi sih mas pur
Yaudah, kunci motornya.
Tuh nyangkut di situ tuh.
Abis Lebaran haji aja.
Ya, lo mau kapan?
Ntar keburu si Tini bosen loh.
Ya elah, Man.
Orang pacaran itu ada bosennya.
Beda sama orang udah nikah.

Bener juga lu.
bener juga lu dad
kan gua pengalaman
Pengalaman.

Iya, pengalaman sendiri, punya bini, terus sendiri lagi dah.
Kau udah punya si motor tidak?
Untuk kursus nyetir mobil.
Yang sekalian dapet SIM.
Angan-angan kau tuh terlalu tinggi.
Kau buat si motor dulu.
Ya biar bisa kau pakai ngojek.
Buat apa ngojek, Mbak?
Alhamdulillah banget. Bulan puasa ini yang beli cendol gue banyak.
Man, mumpung ada anak gue nih.
Emangnya kenapa, Det?
Katanya lo mau sedekah.
Kasih Bobby aja.
Pah, yang terima sedekah itu fakir miskin.
Pur, Pur, motor kamu hilang, Pur.
Mot, kamu dari mana?
Ini uangnya, Mas Pur.
Makasih ya, Mas Pur.
Kamu mau ngojek aja pakai diserepin.
Mak, jadi kue ini bakal
Iya, mak titip sama saudara Ibu Asma.
Kan dia punya toko kue.
Sampai kapan, Mak?
Kalau nggak ada yang laku?
Mau tukang servis, Ji.
Ya iyalah rusak.
Makanya ke tukang servis.
Iya, lu jangan marah begitu, Jak.
Iya, Pak Haji.
Bener juga, Pak Haji.
Jak, lu ngajak gua?
Kagak, Pak Haji.
Puasa nggak boleh marah-marah.
Iya, iya.
Yang belum di open lagi ada berapa?
Ini yang terakhir.
Oh, bagus deh.
Iya, Mak, kalau dikerjain cepet, selesainya juga cepet.
Jadi kita bisa bikin makanan buat bukaan, betul?
Mak juga belum bikin bihun nih buat bukaan.
Biar saya aja ya, Mak, abis manggang ini.
Lu kagak capek?
Enggak, Mak. Kalau kerjaan di bawah seneng kan jadinya nggak capek, Mak.
Enak, kerjanya cuma megang doang, jadi nggak capek.
Kalau kerja ya sama-sama capek.
Kagak muter kipasnya?
Kok Bapak tahu?
Udah.
Lu taruh aja.
Berapa lama, Pak?
Saya balik lagi, Pak.
Mak, kalau kuenya laku, tokonya dapat apa?
Ya kalau nitip jual begitu.
Kalau kue laku, toko dapat pesanan dari kita.
Ya itu mah tergantung lu sama si Yanti.
Kalau lo bikin kuenya ngaco, kagak sesuai sama catatan emak.
Ya gak bakalan laku kue emak.
Biar kue emak laku.
Mau ke pangkalan?
Bukan, ke gang 7.
Nggak usah pakai nanya saya.
Jangan marah, Bang.
Kan tadi emak yang nyuruh Bang Ojak ke tukang servis.
Kipas anginnya lagi dibenerin kali, Mak.
Ya, tapi mah udah kepanasan nih.
Keringetan mulu dari tadi.
Biar puasanya nggak batal.
Emang kagak capek puasa-puasa fitness?
Saya nggak puasa, Bang.
Kenapa nggak puasa?
Saya kan bukan muslim.
Ya nggak apa-apa.